Atas ajakan saksi Ricky Rizal Wibowo sehingga Balil.
Umum yang menyatakan bahwa ikutnya terdakwa dari Magelang ke rumah Saguling adalah kehendak dari saksi Putri Candrawathi dan ikutnya ke rumah Duren 3 nomor 46 merupakan hasil konsensus oleh saksi. Adalah menghendaki dan mengetahui menginsafi terjadinya suatu tindak pidana berikut akibatnya. Bahwa unsur pertama yang harus dibuktikan adalah unsur dengan sengaja. Khusus dari penasihat hukum terdakwa, selanjutnya keputusan kami Kami yakin bahwa saudara Kuat.
Ma'ruf ini bukan orang atau pihak yang harus bertanggung jawab atas hilangnya nyawa korban. Olehnya itu kami tetap berkesimpulan bahwa dia sepatutnya.
Bebas dalam perkara ini. Dia harus divonis bebas karena dia sama sekali.
Tidak melakukan apa-apa pun terkait dengan.
Kalau hanya diminta memanggil.
Kemudian dia menutup pintu.
Dan sebelum-sebelumnya tidak ada pembicaraan terkait peran-peran serta dia.
Sehingga dia ditempatkan sebagai terdakwa dalam perkara ini.
Apalagi dihukum ya.
Olehnya itu kami berkeyakinan bahwa dia sepatutnya bebas.
Dalam terkait dengan dakwaan yang disampaikan.
Ditujukan kepada saudara Kuat Ma'ruf.
Hal seperti itu.